Tim nasional sepak bola Indonesia akan menjamu Timor Leste dalam lanjutan pertandingan Piala AFF 2018 Grup B Selasa malam di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta.
Kemenangan di laga ini menjadi sangat penting setelah di pertandingan pertama Indonesia menyerah 0-1 dari Singapura.
Kemarin kedua tim menjalani latihan resmi di Stadion Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Dipimpin langsung oleh pelatih asal Jepang Norio Tsukikate, Timor Leste mendapat kesempatan mencoba lapangan terlebih dahulu.
Setelah kalah 0-7 dari Thailand di pertandingan pertama, Timor Leste berharap akan dapat menunjukkan permainan yang lebih baik saat bertemu Indonesia.
Pelatih Timor Leste juga menganggap pertandingan malam nanti sebagai pertandingan yang berat karena Indonesia adalah salah satu tim kuat.
Ditambah lagi materi tim Timor Leste kali ini mayoritas berisi pemain-pemain muda.
Dari kubu Indonesia, kemenangan saat melawan Timor Leste akan sangat dibutuhkan untuk menjaga peluang tim Merah Putih lolos ke babak semifinal.
Untuk pertandingan nanti malam, pelatih Indonesia.
Bima Sakti akan menginstruksikan anak-anak asuhnya bermain lebih sabar dan tidak mengulangi kesalahan yang dibuat di pertandingan pertama saat takluk 0-1 dari Singapura.
Untuk menggantikan Putu Gede yang kemarin terkena kartu merah, Bima Sakti akan menurunkan Gavin Kwan di posisi bek kanan.
Tugas saya cukup simpel, saya ingin memberi yang terbaik besok.
Saya ingin mudah-mudahan bisa dapat clean sheet, bisa menyerang, bisa enjoy dan bisa bermain seperti biasa lagi.
Mungkin lawan Singapura kita tidak bermain seperti biasa.
Tapi saya yakin besok kita bisa bangkit dan bisa memberi yang terbaik.
Indonesia juga akan mengantisipasi permainan keras yang mungkin akan diperagakan Timor Leste seperti saat tampil di SEA Games 2017 lalu.
Saat itu Indonesia hanya mampu menang 1-0 atas Timor Leste.
Erlangga Wisnu Aji, Jakarta.
Untuk mengetahui suasana jelang laga Indonesia melawan Timor Leste,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Erlangga Wisnu Aji di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Angga, bagaimana antusiasme para supporter timnas jelang laga malam ini?
Ya, Eva, 1,5 jam lagi, kira-kira 1,5 jam lagi. Selamat sore.
Kick off pertandingan kedua di penyisian grup B Piala AFF 2018.
Antara Indonesia versus Timor Leste memang akan segera dimulai di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Dan dari pantauan saya sejak siang hingga sore tadi,
Ribuan penonton yang menggunakan jersey timnas Indonesia yang didominasi warna merah putih ini.
Sudah mulai memadati dan berdatangan ke lokasi Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Dan informasi dari panitia pelaksana pertandingan ini.
Dari 70.000 tiket yang dijual, sudah 11.000 di antaranya sudah laku terjual.
Dan harga tiket ini bervariasi dari yang paling murah sekitar 50.000 hingga yang paling mahal Rp500.000.
Dan sebagai tambahan informasi juga.
Piala AFF 2018 kali ini format pertandingannya memang diubah dari pelaksanaan Piala AFF sebelumnya.
Di Piala AFF tahun ini setiap tim mendapatkan kesempatan dua kali pertandingan kandang dan dua kali pertandingan tandang.
Dan pertandingan melawan Timor Leste pukul 7 malam nanti adalah pertandingan kandang pertama Indonesia di Piala AFF 2018.
Setelah di pertandingan pertama saat melawat ke Singapura, Indonesia harus menyerah kalah 0-1 dari Singapura.
Ini artinya dukungan penuh dari penonton yang akan datang ke Stadion.
Utama Gelora Bung Karno tentunya sangat dibutuhkan oleh anak anak asuhan Bima Sakti ini.
Karena kemenangan menjadi sangat penting untuk menjaga peluang timnas Indonesia untuk dapat lolos ke babak semifinal Piala AFF 2018, Eva.
Kalau kemudian kita bicara peluang yang seperti Anda katakan, bagaimana sebetulnya peluang skuad Garuda pada laga malam ini, Angga?
Ya, sebenarnya kalau kita bicara peluang seperti dalam konferensi pers yang berlangsung sehari jelang pertandingan.
Timnas Indonesia Bima Sakti sebenarnya cukup optimis bahwa anak-anak asuhannya dapat melupakan permainan yang kurang baik saat melawan Singapura di pertandingan pertama.
Dan akan mampu bangkit saat melawan Timor Leste.
Ditambah lagi sebenarnya kalau dari catatan prestasi Indonesia mungkin bisa dibilang agak sedikit di atas Timor Leste.
Saya ambil contoh di pertandingan pertama Piala AFF Timor Leste saat melawan Thailand.
Ini Timor Leste digulung oleh tim Thailand dengan skor 0-7.
Dan Thailand ini merupakan juara bertahan Piala AFF 2000.
Indonesia saat itu berada di posisi runner up.
Ini tentunya di atas kertas kita semestinya bisa menaklukkan Timor Leste.
Namun yang patut diwaspadai seperti juga yang diungkapkan oleh Bima Sakti kemarin bahwa pemain-pemain Indonesia ini harus bisa mengontrol emosinya.
Dan tidak terpancing provokasi yang kemungkinan akan dilakukan oleh pemain-pemain Timor Leste.
Karena materi pemain Timor Leste ini sebenarnya mayoritas diisi oleh pemain muda yang juga tampil di SEA Games 2017 lalu.
Terakhir kita bertemu dengan Timor Leste di SEA Games 2017.
Saat itu pemain Timor Leste memang memeragakan permainan keras yang kerap memancing, mencoba memprovokasi pemain-pemain Indonesia.
Dan saat itu Indonesia hanya mampu menang 1-0.
Dan satu lagi yang mungkin harus diperhatikan oleh timnas Indonesia bahwa saat melawan Singapura.
Ini pergerakan dari Evan Dimas dan Stefano Lilipaly ini berhasil dimatikan oleh pemain-pemain Singapura.
Sementara juga pemain sayap kita.
Irfan Jaya, kemudian ada Febri Haryadi dan Riko Simanjuntak yang masuk ke babak kedua juga belum bisa berbuat banyak pada saat pertandingan pertama melawan Singapura.
Tentunya ini harus diubah saat melawan Timor Leste nanti agar kita dapat menang dan juga mencetak gol sebanyak mungkin ke Timor Leste.
Karena ini menjadi modal penting agar kita dapat lolos ke babak semifinal.
Dan setelah melawan Timor Leste ini kita juga masih ada harus menjalani dua pertandingan lainnya.
Tanggal 17 Indonesia harus melawat ke Bangkok untuk melawan timnas.
Thailand, dan kemudian tanggal 25 Indonesia menjalani pertandingan penyisian terakhir melawan Filipina di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Hasilnya yang menjadi juara grup dan runner up grup akan dapat lolos ke semifinal.
Tentunya kemenangan melawan Timor Leste ini akan sangat penting dan sangat wajib kita menang untuk menjaga peluang agar Indonesia dapat lolos ke semifinal Piala AFF.
Eva. Ya, semoga hasilnya nanti menggembirakan. Erlangga Wisnuaji melaporkan langsung dari Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.